Ketua KPU Arief Budiman menyatakan belum akan memberikan komentar terkait keputusan Bawaslu tentang situng.
Arief masih akan menunggu salinan putusan baru memberikan komentar atas putusan tersebut dan berjanji akan melakukan pengecekan sistem yang disebut sebagai real count KPU tersebut.
Nanti setelah saya terima salinan putusannya, nanti saya kasih komentar.
Kan saya belum terima salinan putusannya.
berarti terus berjalan ya pak
Ya, pas kan saya tanya.
Enggak, statementnya Bawaslu apa?
Ya sudah, ya nanti saya cek apa yang dianggap kurang pas, kurang baik, nanti saya cek.
Benar nggak itu bisa bagian mana yang harus diperbaiki.
Saya kan belum terima salinannya.
Tapi kan intinya dua itu tadi.
Ada yang kurang pas mohon diperbaiki, tapi sistemnya tetap bisa dijalankan.